Setelah tutup sejak Maret 2020 karena COVID-19,
Taman Marga Satwa Ragunan kembali dibuka Sabtu pagi.
Di masa PSBB transisi saat ini, sejumlah aturan baru.
Dan protokol kesehatan diterapkan oleh pihak pengelola Ragunan.
Di antaranya pembatasan jumlah pengunjung.
Pendaftaran hanya melalui online.
Wajib masker hingga melarang anak, ibu hamil, dan orang sakit untuk berkunjung.
Pada pembukaan fase pertama saat ini hanya warga DKI.
Yang diperbolehkan berkunjung ke Ragunan.
Di hari pertama pembukaan di masa PSBB transisi di Taman Margasatwa Ragunan cenderung sepi.
Bisa dibilang mungkin berbeda dengan Ragunan hari biasanya sebelum masa pandemi COVID-19.
Karena memang dari pihak pengelola Ragunan.
Kebun Binatang Ragunan, Taman Marga Satwa Ragunan.
Hanya membatasi 1.000 orang per hari.
Itu pun hanya berlaku pada hari Selasa sampai hari Minggu.
Karena hari Senin diberlakukan untuk waktu istirahat bagi satwa.
Seperti itu, Rizky.
Dan juga untuk dari pantauan saya tadi, jika
Saya merunut dari depan begitu pintu masuk.
Menuju ke arah area Taman Satwa.
Jadi pengunjung itu memang dibatasi 1.000 pengunjung, itu yang pertama.
Lalu yang kedua itu Rizky, hanya warga DKI saja.
Yang boleh masuk ke area Taman Marga Satwa Ragunan.
Karena memang untuk pendaftarannya atau untuk mendapatkan tiket.
Itu hanya bisa dilakukan melalui online.
Jadi tadi saya juga sempat mencoba nih.
Caranya mendaftar masuk ke Taman Margasatwa Ragunan ini.
Ternyata memang harus meng-input atau mengisi nomor KTP.
Dan juga mengisi atau memfoto KTP yang dimiliki.
Dan jika KTP yang pengunjung tersebut di luar warga DKI.
Artinya memang tidak diperbolehkan.
Tadi juga saya sempat berbincang dengan kru yang ada di depan.
Bahwa memang sebenarnya hanya diperbolehkan warga DKI.
Itu beberapa memang sempat ada.
Yang tidak mengetahui informasi tersebut.
Jadi begitu ada warga selain DKI memang tidak diperbolehkan masuk untuk ke sini.
Selain itu, selain aturan-aturan baru seperti tadi.
Pendaftaran secara online, lalu verifikasi dilakukan di loket depan.
Dan juga ada protokol kesehatan yang dilakukan oleh pihak pengelola.
Taman Marga Satwa Ragunan.
Di antaranya seperti yang biasa dilakukan di tempat-tempat lain.
Mungkin objek wisata lain seperti Ancol tadi.
Juga harus memakai masker, lalu memakai.
membawa hand sanitizer atau pembersih tangan masing-masing.
Dan juga tetap menjaga jarak minimal 1 meter dengan pengunjung lain, seperti itu, Rizky.
Dan juga dari depan pintu masuk, memang tadi saya sudah melihat ada pembatasan.
Atau jalur bagi pengunjung dengan marka-marka khusus.
Artinya pengunjung memang tidak diperbolehkan berkerumun.
Mereka dibatasi dengan jarak 1 meter untuk bisa masuk dan mendaftar.
Dan juga melakukan verifikasi dan akhirnya bisa masuk.
Ke dalam Taman Marga Satwa Ragunan ini sendiri.
Selain itu, Rizky, ada juga aturan yang juga diterapkan oleh pihak pengelola.
Kebun Binatang Ragunan, yaitu ibu hamil dan juga anak yang berusia di bawah 9 tahun.
Dan juga lansia berumur 60 tahun itu dilarang untuk masuk, seperti itu.
Dan juga pengunjung yang sedang sakit dan juga dengan penderita atau dengan penyakit bawaan.
Seperti penyakit penyakit jantung, diabetes, dan lainnya itu juga dilarang masuk seperti itu.
Jadi bisa kita bayangkan bahwa dengan ketatnya protokol kesehatan yang dilakukan.
Oleh pihak pengelola Taman Marga Satwa Ragunan.
Membuat Taman Ragunan ini kondisinya memang begitu lengang, sepi.
Dan tadi juga saya sempat melihat ada di sekitar saya.
Bahwa ada banyak sekali pesepeda yang biasa melakukan weekend olahraga di sekitar sini.
Dan juga yang sengaja untuk datang ke sini untuk berolahraga.
Sambil lari seperti itu, Rizky.
Dan untuk bagi pengunjung yang untuk bisa masuk ke Taman Marga Satwa Ragunan ini,
Juga bisa melakukan pendaftaran secara registrasi.
Yang bisa dilihat alamat websitenya itu di laman resmi Ragunan.
Atau Taman Marga Satwa Ragunan dan juga laman media sosial mereka seperti itu.
Dan biasanya untuk bisa masuk besok itu dilakukan pada hari ini, seperti itu.
Jadi tidak bisa langsung go show seperti hari biasanya. Seperti itu, Rizky.
Ya baik, Indrayani Laksmi melaporkan langsung dari Taman Margasatwa Ragunan, Jakarta Selatan.
Terima kasih dan selamat kembali bertugas.